Nah, ini bagi Anda penyuka kuliner seafood, menu satu ini mungkin bisa menjadi pilihan Anda.
Namanya kerang hijau kuah siram kobong.
Selain pedas, menu ini disajikan dengan sensasi yang berbeda.
Nah, bagaimana sedapnya kuliner ini? Berikut liputannya.
Di warung Kombonge Bebek Kobong di Jalan Ikan Tenggiri nomor 7 Sobo Banyuwangi inilah kuliner kerang hijau kuah siram kobong bisa ditemukan.
Semenjak menu kuliner ini dikenalkan ke masyarakat, warung Kombongi Bebek Kobong ini kini tak pernah sepi pengunjung, terutama saat siang hingga malam hari.
Para pengunjung yang datang rata-rata ingin mencoba sensasi kuliner pedas.
Untuk makan siang maupun makan malam.
Tekstur daging kerang hijau yang lembut dan tidak amis dipadu rasa ekstra pedas membuat kerang hijau kuah siram kobong ini sangat digemari pengunjung.
Apalagi sensasi gurih nasi bakar yang disajikan semakin menambah nikmatnya menyantap kuliner yang satu ini.
Bahkan menyantap makanan sambil bercucuran keringat adalah pemandangan biasa di warung yang buka sejak pukul 10 pagi hingga pukul 12 malam.
Tekstur kerangnya itu lembut, jadi biasanya kan keras.
Jadi ini proses masaknya saya kira itu sudah maksimal mungkin ya.
Suhu yang saya kira udah waktunya matang.
Untuk membuat menu kuliner pedas yang satu ini, sejumlah bumbu dasar seperti bawang putih, bawang merah, bawang bombay, dan yang pasti cabai rawit merah lokal harus disiapkan.
Semua bumbu dijadikan satu dan dimasak menjadi kuah tersendiri yang disebut kuah kobong.
Kini giliran kerang hijau segar yang baru saja didapat dari laut dimasak dengan cara direbus terlebih dahulu.
Dicampur daun serai, jahe, dan daun jeruk.
Setelah matang yang ditandai terbukanya cangkang kerang, kemudian dimasak dengan kuah kobong hingga matang dan bumbunya meresap.
Dan ternyata memang rasanya tis kerang yang sudah berbau seafood, akhirnya kita kombinasikan dengan kuah pedas, akhirnya jadi sesuatu yang luar biasa.
Jadi untuk menikmati seafood di Banyuwangi tidak perlu mahal lagi.
Nah, bagaimana? Anda tertarik merasakan sensasi
Super pedas kerang hijau kuah siram kobong ini?
Hasim Wahid, Banyuwangi.